Dalam rilisnya Rabu pagi, penyidik Polres Metro Jakarta Barat mengatakan jika telah menangkap orang yang menjual obat penenang Riklona kepada Lucinta Luna.
Orang tersebut berinisial IF dan kini masih dalam proses pemeriksaan.
Menurut polisi, hingga kini, baik Lucinta dan ketiga rekannya yang ditetapkan sebagai saksi.
Belum mengakui sebagai pemilik dua butir pil ekstasi yang berada di tempat sampah apartemen Thamrin City milik Lucinta Luna.
Mengamankan satu orang pemasok dari barang narkotika, barang psikotropika yang ada di tersangka LL dan akan dirilis di Polres Metro Jakarta Barat.
Dalam sel khusus perempuan di rumah tahanan narkoba Polda Metro Jaya, nantinya Lucinta Luna akan ditempatkan seorang diri.
Skisel berkapasitas 5 orang.
Hal ini dilakukan karena kepolisian mementingkan keselamatan.
Jika ditempatkan di sel pria.
Tim Liputan CNN Indonesia.